Tapi kalau memang Dewi nggak bersalah, lo nggak perlu takut, Ndre.
Hukum nanti yang membuktikan. Jadi menurut gue lebih baik sekarang lu pulang dulu.
Enak di sini ribut-ribut didengar tetangga. Ya. Apa? Teh Dewi di penjara?
Karena dituduh membunuh Nenek Widya. Iya, Tante Maya. Padahal kan Mama nggak salah, Tante. Masa Mama dituduh sih? Terus gimana, Tante? Tante juga nggak tahu, Mil.
Tapi sekarang Andre lagi ke rumahnya Tante Indi untuk minta supaya Tante Indi mencabut tuduhannya.
Siapa sih yang tega fitnah Mbak Dewi sampai kayak gini? Hah? Keterlaluan banget. Meski surat wasiat Ibu Widya masih atas nama Andre dan Sita, tapi untuk sementara
Wasiat itu kami tangguhkan, Bu. Karena Dewi, istri Andre, menjadi tersangka pembunuh Ibu Widya. Bu Indi. Nggak nyangka ya, hanya karena
Bisa ngelakuin hal sekejam itu? Masa dia bunuh nenek sih? Keterlaluan. Lah, kamu jangan ngomong.
Seperti itu dong. Semua ini kan belum terbukti.
Aja masih belum percaya kalau Dewi melakukan semua ini. Satria, Mama itu melihat dengan mata.
Kepala mama sendiri. Dewi itu ada di depan nenek. Waktu nenek
Tenggelam di kolam renang. Modus operasinya kan juga udah jelas.
Jelas, Dewi itu tahu kalau Andre dan Sita masih ada di surat.
Wasiat nenek. Jadi dia bunuh nenek biar dia dapat semua warisan. Ya Tuhan. Jadi ini semua hanya karena uang. Hanya karena harta.
Gak nyangka ya, Dewi kelihatannya polos, kelihatannya baik, tapi bisa ngelakuin hal
Sekejam itu hanya karena uang loh, Sat. Jadi gimana, Pak? Mengenai semua warisan.
Mama saya itu semua masih milik kami kan? Karena kita semua tahu bahwa
Mama saya itu menulis surat wasiat itu sebelum beliau tahu bahwa Andre itu bukan cucu kandungnya.
Tante Indi. Kayak suara Andre. Tante Indi. Kayak suara Andre. Sebentar ya, Pak. Saya tinggal dulu. Baik, baik, Kak Satria.
Suami pembunuh. Mau apa kamu ke sini? Hah? Aku mohon sama Tante, tolong.
Jangan memang kamu yang suruh istri kamu itu, Dewi, untuk membunuh nenek. Karena apa? Karena kalian tahu bahwa nama
Kamu itu masih ada di surat wasiatnya nenek. Jadi Dewi bunuh nenek dan
Sadar, kamu itu siapa? Kamu hanya anak seorang pembunuh kelas T. Makanya darah-darahnya mengalir di badan kamu. Jadi.
Semua ini soal harta warisan nenek. Ya. Asal Tante Indi tahu, aku sama Dewi itu nggak pernah membicarakan soal harta warisan nenek. Sama sekali nggak pernah. Selagi
Aku masih punya tangan dan juga kaki. Aku bisa menafkahkan keluarga.
tidak lain adalah cucu menantu pengusaha berusia enam puluh lima tahun itu sendiri
Bukannya aku nggak menghargai kamu. Aku cuma mau semua orang di sini tahu kalau Dewi itu nggak bersalah. Satria, tolong bilang nyokap lo kalau Dewi itu nggak bersalah. Sat, tolongin gua, Sat. Dre, jujur ya.
Gue juga nggak percaya kalau Dewi melakukan semua ini. Tapi kalau memang Dewi nggak bersalah, lo nggak perlu takut, Ndre. Biar
Hukum nanti yang membuktikan. Jadi menurut gue lebih
mama pasti lagi kesepian di sana
Pengusaha berusia 65 tahun itu sendiri. Bukan, Mama bukan pembunuh, Mama bukan pembunuh. Mama bukan pembunuh. Mama bukan pembunuh. Mama, Mama pasti lagi kesepian sana. Mama kedinginan. Kita harus nemenin Mama. Kita harus nemenin.
Sita, minum susunya.
Dek, tunggu dulu dong, aku mau ngomong sama kamu ah.
Ngapain coba kamu belain Dewi terus?
Tadi depan notaris bilang kalau kamu nggak percaya Dewi udah bunuh nenek.
Udah gitu pakai nenang-nenangin si Andre lagi.
Atau jangan-jangan kamu masih suka ya sama Dewi?
Lah, kamu ngomongnya jangan ngaco deh.
Aku bukan bermaksud belain Dewi.
Kamu sendiri kenal Dewi udah lama kan?
Gak mungkin Dewi melakukan hal sekejam itulah.

Mungkin aja nenek murni meninggal karena kecelakaan.
Dan kebetulan Dewi orang pertama yang menemukan nenek seperti itu.
Gak usah ngarang cerita deh.
Jelas-jelas semua bukti udah memberatkan Dewi, kan?
Sekarang gini aja deh.
Ngapain sih kamu sibuk banget belain Dewi?
Saudara juga bukan.
Kamu mau ke mana?
Soalnya muak dengar semua orang belain Dewi di sini.